Misi, misi, misi. Bos. Mau daftar ya, Umbul ya?
Siapa yang mau daftar?
Mendingan si Joni lu suruh diam.
Dia kan anak kecil.
Jangan sok bela deh.
Saya rasa apa yang diomongin Johnny itu benar.
Gak mungkin anak segede Joni ini bohong.
Lagian mana bisa Joni nahan kebenaran.
Orang-orang tua angkatnya diinjek-injek.
Asal pada tahu aja ya.
Ini bikin pesantren kilat ini.
Justru untuk bikin ahlak anak anak jadi pada benar.
Cing Nelan, Bang Haji, tak usah sieun.
Allah teh henteu cicing wae.
Siapa yang menghalangi pendidikan agama?
Iya.
sabar dulu lah
Mungkin warga lagi pada mikir dulu kali, Bang.
Mau ikutan pesantren.
Maksud lo Firdaus yang mau dipesantrenin, Tika?
Iya, supaya anak ayah nih gedenya jadi anak yang soleh, ngerti agame.
Ya, Tika, anak lo tuh baca tulis aja belum bisa.
Mau ikut pesantren, nanti malah ngeganggu yang lain.
Pan katanya mendidik anak entu harus sedini mungkin.
Nah ini sebaik mungkin.
Iya benar, cuman kan Daus ini belum cukup umurnya buat masuk pesantren kilat.
Ih, emang apa sih ya?
Hei, ini pendaftaran pesantren kilat.
Apa kuburan? Sepi amat.
Pada ke mana tuh manusia-manusianya?
Oi, lebih baik tutup aja deh, ya.
Daripada nyiksa diri nunggu lama-lama.
Lo lihat tuh, Rodi makanya mukanya sampai pucat begitu tuh.
Iya, daripada nggak dapat murid, malah dapat penyakit.
lo nggak pernah kenapa kan
Kenapa kan? Roh nggak kenapa-napa, Bang.
udah nggak usah ngematin di hati ya
Bu Haji, Bang Haji, udah jangan dengerin omongan mereka.
Jangan dimasukin ke dalam hati.
Iya Rodia, anggap aja itu gonggongan anjing hutan.
Yang hutannya habis dibabat manusia.
Sampai kapan bertahan nungguin orang daftar?
Yaelah, Bu Haji.
Kalau yang namanya ngebuburit mah jalan-jalan keliling kampung.
Bukannya bengong di mari.
Udah deh, nyerah aja lo.
Percuma aja yang ngadain pesantren kilat buat anak anak.
Kalau tujuannya cuma buat nutupin kekejamannya si Sulam ame anak kecil.
Semua orang udah pada tahu.
Kalau yang nabrak si Rawun itu ente, Ji.
Lagian kagak berani sama bapaknya yang jawara, yang jago pukul.
Nah, itu anak sampai sekarang masih geger otak.
Kagak bisa jalan.
Nah, kalau dia mau katanya harus digendong.
Bener, Pak Haji.
Anak saya yang tadinya sehat walafiat, seger buger.
Kagak bisa ke mana-mana, dia tidur aja di tempat tidur.
Bang Kardun, agak benar tuh omongan.
Babe aye kagak salah.
Rawon itu kagak geger otak kok.
Kemarin aja habis dikejar sama Topan nabrak aja.
Hahaha.
Mau sampai kapan bertahan?
Nungguin orang daftar.
Sambil ngabuburit kali ya.
Kalau yang namanya ngebuburit mah jalan-jalan keliling kampung.
Bukannya bengong di mari.
Udah deh, nyerah aja loh.
Percuma aja yang ngadain pesantren kilat buat anak anak.
Kalau tujuannya cuma buat nutupin kekejamannya si Sulam ame anak kecil.
Semua orang udah pada tahu.
Kalau yang nabrak si Rawun itu ente, Ji.
Lagian kagak berani sama bapaknya yang jawara, yang jago pukul.
Nah, itu anak sampai sekarang masih geger otak.
Kagak bisa jalan.
Nah, kalau dia mau katanya harus digendong.
Bener, Pak Haji.
Anak saya yang tadinya sehat walafiat, seger buger.
Sekarang ya maaf maaf kata Pak Haji.
Kagak bisa ke mana-mana, dia tidur aja di tempat tidur.
Bang Kardun, kagak benar tuh omongan.
Babe aye kagak salah.
Rawon itu kagak geger otak kok.
Kemarin aja habis dikejar sama Topan nabrak aja.
Eh, bocah gendeng.
Jaga bacot lu ya.
Eh, beraninya mana kecil.
Iya nih, ini dia nih.
Ini yang disebut kekejaman orang tua.
Kepada anak kecil.
Eh, maksud lu apa lan? Hah?
Lihat, ngaku jawara.
Tapi beraninya ngebentak anak kecil.
Apa bukan pengecut namanya?
Tapi kalau anaknya macam si Joni.
Yang suka menyebar fitnah.
Supaya dia gak macam-macam.
Masih aja lo bela diri.
Emang ayo bela diri.
Oke, ayo panggil teman-teman ayo gimana?
Oh, lu malah nantangin perang.
Entar gua tendang juga lu.
Udah, Don, lo gak usah salahin anak kecil.
Yang pantas dimarahin tuh bapak angkatnya.
Kok nama saya disebut-sebut?
Eh, lo tuh mestinya bisa ngedidik si Joni.
Biar jadi anak yang soleh.
Bukan jadi anak yang tukang ngebohong.
Maaf ya, Haja Maimunah yang terhormat.
Saya tuh nggak pernah ngajarin yang gak baik sama si Joni.
Ayo berani sumpah demi Allah.
Kalau si Rawon itu seger buger.
Babe aja yang jadi korban peres.
Makan jangkrik lo ya hidup lo. Hah?
Sekarang gini aja dah.
Gua aja berani nggak sumpah demi Allah?
Waduh, keadaan kok bisa jadi gawat begini?
Bisa-bisa kita ketahuan kalau yang nabrak si Kardun itu kita.
Iya, hilang semua impian kita.
Pikiran nih, Bar.
Bakal ada berapa ratus orang nih yang bakal daftar buat pesantren kilat kita.
Dar, yang pastinya nih.
Banyak yang daftar anak-anak di kampung kita.
Soalnya baru ini ada program pesantren kilat di kampung kita yang gratis.
Iya, gue juga seneng banget, Bar.
Gue sih ngarepnya begitu, Dar.
Supaya kampung kita jadi contoh buat kampung-kampung lainnya.
Itu dia yang gua suka, Bar.
Apa jadinya kampung kita ini, Bar?
Kalau semua warganya pada soleh sama beragama.
Kagak bakal ada lagi tuh bar yang namanya tawuran antar kampung.
Kayak pernah kita dulu lakuin.
Yang daftar udah pada berjubel.
Kita berhasil, Dar.
Baya, baya, baya, baya.
Misi, misi, misi, misi. Bos. Mau daftar ya, Umbul ya?
Siapa yang mau daftar?
Lam, mendingan si Joni lu suruh diam.
Dia kan anak kecil.
Jangan sok bela deh.
Pak Haji, saya rasa apa yang diomongin Joni itu benar.
Lagian mana bisa Joni nahan kebenaran.
Orang-orang tua angkatnya diinjek-injek, difitnah, ditindas.
Asal pada tahu aja ya.
Ini bikin pesantren kilat ini justru untuk bikin ahlak anak-anak jadi pada benar.
Cing Nelan, Bang Haji, tak usah sieun.
Allah teh henteu cicing wae.
Siapa yang menghalangi pendidikan agama, Allah akan menurunkan azabnya.
Umi itu apa-apaan sih?
Apa Umi mau kena azab lagi?